Tim Satuan Samapta Sabara Polresta Sparta Solo.
Melakukan patroli berkeliling kampung.
Menyusuri gang-gang sempit pada Rabu kemarin.
Namun penampilannya kali ini berbeda dari biasanya.
Sepeda motor patroli mereka dipasangi bronjong atau keranjang.
Untuk menampung beras.
Ya, selama PPKM level 4 ini,
Selain patroli keamanan dan mengedukasi warga Solo.
Tentang pentingnya menjaga protokol kesehatan.
Tim Sparta juga membagikan beras kepada warga.
yang terdampak PPKM level 4.
Menurut Kasat Satsabhara Polresta Solo,
Kompol Sutoyo, dalam patroli ini melibatkan 25 personil.
Untuk ikut membagikan beras seberat 5 kg kepada masyarakat Solo.
Kegiatan ini akan terus dilakukan.
Hingga membagikan total sebanyak 22,5 ton beras.
Para pedagang dan
Pelaku UMKM kini sedikit bisa bernafas lega.
Mereka mendapatkan bantuan paket sembako.
Yang disalurkan melalui Polres Brebes.
Paket yang dibagikan sebanyak 1.000 paket berisi beras,
Minyak, tepung, telur, dan mie instan.
Sejak diberlakukan PPKM.
Para pedagang kaki lima ini sama sekali tidak memiliki penghasilan.
Demikian pula pelaku UMKM juga terkena dampak dari PPKM.
Saya mendukung gerobak sama tenda kan berat, ditaruh penitipan ya. Sedangkan kan bulanan bayar 100.000. Kami berarti 90% anggota kami tidak.
Nggak bisa bergerak. Jumlahnya berapa?
Kecuali yang gerobak-gerobak kecil bisa keliling.
Tidak hanya PKL dan pelaku UMKM.
Bantuan ini akan diberikan pada kelompok masyarakat lain.
Yang ikut terdampak PPKM di seluruh Kabupaten Brebes.
Kepolisian wilayah hukum Brebes meminta warganya.
Ikut membantu pemerintah yang sedang menekan penyebaran virus corona.
Dengan selalu
Protokol kesehatan selama PPKM ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.